Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso telah mempersiapkan 11 kamar isolasi.
Untuk mengantisipasi kemungkinan adanya pasien yang terkait virus corona jenis baru yang tengah merebak.
Rumah sakit ini juga telah menyiagakan sejumlah petugas untuk menanganinya.
Virus corona, virus jenis baru ini telah menjadi perhatian dunia.
Virus yang menyebabkan masalah pada paru-paru atau pneumonia ini telah menginfeksi lebih dari 500 orang.
Dan menyebabkan 17 orang penderitanya meninggal.
Sebagai langkah antisipasi, Kementerian Kesehatan telah menyiapkan RSPI Sulianti Saroso untuk bersiaga.
Sementara di RSPI Sulianto Saroso saat ini ada satu pasien dengan gejala pneumonia.
Yang memiliki riwayat bepergian dari daerah Wuhan, Tiongkok.
Sedang menjalani perawatan di ruang isolasi dan menunggu hasil tes.
Ada satu pasien dengan suspek, tapi kondisi saat ini masih stabil dan tidak ada perburukan.
Belum dinyatakan sebagai new corona.